Anak macan. Macan. Oke, kita makan lagi. Udah habis. Aduh, Pa, Mama sayang sekali sama Papa.
Bentuk kasih sayang mama ke papa. Boy, ah, Boy juga habis. Ini bentuk kasih sayang mama.
Papi? Iya sayang. Papi udah mau jalan? Iya dong. Kenapa, kenapa? Pi, aku masih nggak habis pikir.
Papi, Papi sini duduk dulu, duduk dulu. Papi habis dari mana malam-malam kayak gini?
Tadi papi habis.
Dari rumahnya Mama Adriana.
Papi tuh masih.
Buktinya sampai rela-relain ke sana.
Tapi yang Reva bingung, papi kan udah ketemu sama Mama Adriana.
Kenapa muka papi tuh kayak sedih, banyak pikiran kayak gitu?
Bukannya seneng malah pingsan.
Masa sih Pi sampai segitunya?
Ya iya, karena sebenarnya rencananya papi itu.
Pingin buat surprise.
Terus papi ke jendelanya kamar Mama Adriana.
Ya kayak di film-film gitu lah.
Tuh kan malah ngetawain.
Masa papi kayak anak muda aja.
Ya tapi kan bicara cinta nggak ada bicara usia.
Terus papi datang, papi lihat.
Karena Mama Adriana baru bangun tidur dari mimpi buruk katanya.
Dia kaget dan ketakutan.
Kamu tau gak mimpi buruknya apa?
Dia mimpi buruk kalau papi itu udah meninggal.
Ya makanya ketika ngeliat papi di jendela langsung.
Oh, udah deh.
Tapi aneh juga sih, masa gara-gara mimpi.
Adriana sampai segitu takutnya.
Tapi bentar deh, Bi. Aneh, kok bisa tiba-tiba kayak gitu?
Iya sih, aneh. Tapi katanya Mama Ana, mamanya Adriana kan waktu itu bangun juga tuh.
Dia bilang, mungkin Mama Adriana itu terbawa mimpi buruknya.
Ada yang aneh deh.
Mimpi buruk papi udah meninggal.
Tapi nggak apa-apa. Kalau orang berpikir seseorang mati,
Sebenarnya Tuhan lagi panjangkan umur kita.
Makannya nambah dong, Boy.
Papa juga makan nambah.
Nggak usah banyak-banyak juga kali.
Pak, sarapan pagi itu penting biar memberikan kita itu tenaga.
Jadi kita tuh powerful gitu, ya kan?
Lagian ini tuh bentuk perhatian mama dan kasih sayang mama terhadap Boy ganteng dan terhadap papa.
Mama juga harus makan yang banyak ya. Sebagai tanda kasih sayang dari anak ke mama.
Nah, ini bentuk kasih sayang papa ke mama.
Gede banget kasih sama banyak banget.
Ini gimana ceritanya nih 2 lawan 1?
Wah, curang ini.
Mama gendut, Pa.
Udah bukan powerful lagi nih.
Enggak, Tante, aku mau pergi dulu, mau jenguk Tristan.
Kamu masih ketemu sama Tristan? Emangnya Kinar udah pikirin, udah ngambil keputusan?
Terus Kinar yakin dengan keputusan Kinar?
Insya Allah, Tante.
Yang pasti aku kan udah dewasa, aku bisa jaga diri. Jadi om sama tante nggak usah khawatir.
Ya, aku pergi dulu ya.
Anak perempuan tuh bikin ribet juga ya, Ma. Bikin pusing.
Ribetnya sih enggak, pusing iya.
Tapi udah santai aja, Pak.
Soalnya waktu kemarin mama sempat ngobrol sama Kinar.
Ya, semoga aja Allah melindungi Kinar dan keluarga kita ya, Pa.
Supaya Kinar itu gak kenapa-kenapa.
Boy, ntar kamu temenin mama dong ke mall.
Ya, soalnya Boy harus ke nikahannya Pak Amir.
Soalnya Boy itu mau jadi pagar bagus.
Kebagusan itu pagernya kalau gitu.
Ya udah, kamu yang ganteng ya, Boy.
Tapi mama yakin kok anak macan gitu loh selalu.
Papa ini juga salut deh sama kamu.
Kamu tuh selalu aja siap untuk membantu teman, bahkan guru kamu sendiri.
Aduh, Pa, Mama sayang sekali sama Papa.
Bentuk kasih sayang mama ke papa.
Bentuk kasih sayang mama.
Papi udah mau jalan?
Iya dong. Kenapa, kenapa?
Pi, aku masih gak habis pikir deh sama kejadian semalam.
Kok bisa bisanya ya Mama Adriana itu mimpi kalau papi udah meninggal?
Kayak seakan-akan Mama Adriana itu udah tahu kalau nyawa papi itu sempat terancam malam itu.
Namanya juga papi sama mama Adriana tuh ada ikatan batin.
Dan papi yakin kalau Mama Adriana itu masih mencintai papi.
Reva gak setuju, Pi.
Papi, aduh, jangan terlalu kayak sinetron deh. Pi. Ini kayak bukan masalah ikatan batin.
Tapi tuh Reva yakin banget.
Kayaknya ya pokoknya sih menurut Reva, Mama Adriana tuh gak pernah mencintai papi.
Kan Reva udah pernah bilang sama papi kan kalau Mama Adriana tuh gak mencintai papi dengan tulus.
Gak mungkin ikatan batin tuh kayaknya enggak deh, Pi.
Sayang, Papi udah konfirmasi sama Adriana.
Apa benar Mama Adriana pernah mengatakan bahwa dia tidak mencintai Papi?
Kenapa dia mengatakan iya?
Karena dia pingin bikin kamu kesel.
Kenapa dia melakukan itu?
Karena kamu selalu curiga dan menekan dia dan selalu berkata kalau dia memang seperti itu.
Itu kata dia.
Si Adriana, pinter juga dia.
Sekarang masalah itu nggak perlu diungkit lagi.
Reva mau jadi pagar ayu di pernikahan guru Reva.
Itu Pak Amir sama Bu Dona.
Oh iya, kayaknya Pak Amir sih udah.
Kacamata itu.
Tapi sekarang papi pergi ngantor dulu ya.
Ikatan batin lah.
Ih, emang tuh anak ya.
Kenapa sih bisa banget?
Gue liat bokapnya Reva naik taksi.
Kayaknya dia baik-baik saja.
Syukur deh kalau bokapnya Reva gak apa-apa.
Kalau sampai bokapnya Reva kenapa-napa.
Kita semua bisa masuk penjara, guys.
Karena itu gue khawatir.
Ya ampun, masak buat siapa sih, Ma?